Kang Aminnya mau ke sini.
Neng Ineke, saya harus ngojek lagi.
Nanti saya main lagi ke sini ya.
Si Udin pengen nanya.
Besok lu sibuk kagak?
Besok mau ke rumah temennya.
Paling diantar sama Amin.
Kalau Udin yang nganter gimana?
Ikut abang yuk ketemu pacar si Maya.
Pacarnya si Maya cemburu sama abang.
Nah, si Maya mau buktiin kalau abang udah punya istri.
Kok malah masuk?
Ganti baju dulu, Bang.
Dua ya, Bang.
Ketemuan di mana?
Kok kamu udah keluar?
Saya kan belum salam.
Kang Amin.
Dari tadi pagi ngetuk rumah Ineke.
Saya baru datang.
Dari tadi pagi ada orang.
Assalamualaikum, ngetuk pintu rumah Ineke.
Terus pas dibuka.
Gak ada orangnya.
Itu apa di belakang?
Kang Amin jahat ah.
Ini bang uangnya bagi dua ya bang ya.
Iya kan gue udah bilang dari pertama.
Belum. Emang kenapa? Si Amin itu dari kemarin banyak penumpang.
Lu. Iya, nanti aja saya nagihnya. Sekarang aja. Nanti aja. Sekarang, Tis. Kalau ntar-ntaran uangnya.